Hamba siap. Hamba akan jadi pembantu yang setia. Gusti Prabu tidak perlu khawatir. Saya siap tunggu perintah Gusti Prabu. Jika Gusti Prabu memerintahkan saya untuk tidak menabrak Gusti Prabu.
Maka saya tidak akan menabrak Gusti Prabu.
Salam Gusti Prabu.
Mendampingi Gusti Prabu.
Ke mana aja Gusti Prabu pergi.
Dulu waktu di Japura.
Hamba pernah ditolong sama Gusti Prabu.
Dikeroyok oleh warga.
Kau siapa yang sudah menyelamatkan aku?
Pergilah kamu dari sini.
Ya, baiklah. Aku akan.
Lezat sekali tuak ini, Gusti Prabu.
Dia memberikan tenaga yang luar biasa.
Mana dia akan mengikutiku.
Dan mengabdi kepadaku dengan gaya mabuk.
Jika aku berlari.
Dia akan menabrakku dari belakang.